Situ ah.
Beginilah kondisi Nadira, Nadia, dan Nadipa.
Sejak rumah kedua orang tuanya di Desa Pasabu.
Kecamatan Tapalang Barat, Kabupaten Mamuju.
Porak-poranda akibat gempa Jumat dini hari lalu.
Bayi kembar tiga berusia 10 bulan ini.
Harus bertahan di lokasi pengungsian.
Dengan kondisi memprihatinkan.
Lokasi pengungsian ini merupakan rumah kebun.
Yang berada di puncak gunung.
Belum adanya bantuan pemerintah yang diterima.
Membuat keluarga ini kerap harus tidur.
Dalam kondisi kehujanan dan juga kedinginan.
Lantaran sebagian atap rumah kebun ini.
Banyak yang bocor dan juga minim dinding.
Sang ayah, Abdurrahim, mengaku.
Memang tidak dapat berbuat banyak.
Untuk memberikan tempat pengungsian yang nyaman dan layak.
Buat ketiga anak kembarnya itu.
Apalagi tabungannya dari hasil bekerja sebagai sopir.
Juga hilang tertimpa reruntuhan rumah.
Yang hancur akibat gempa bumi.
Ini berapa umurnya mereka, Mama? 10 bulan. 10 bulan. Iya. Bertahan di kondisi pengungsian seadanya.
Juga dirasakan warga korban gempa.
di lokasi pengungsian
Lokasi pengungsian Desa Boteng Utara.
Kecamatan Simboro, Kabupaten Mamuju, Selasa siang.
Warga yang sebagian besar menderita luka serius ini.
Mengaku enggan dirawat di rumah sakit.
Lantaran masih trauma.
Trauma dengan kejadian.
Takut dengan apalagi lihat gedung-gedung rumah sakit di sana.
Jadi betul-betul panik ya.
Jadi lebih baik pulang.
Jadi kita minta untuk pulang ya alhamdulillah juga diizinkan mungkin.
Ke rumah sakit juga mengerti.
Namun sayang, banyaknya korban gempa yang memilih.
Menjalani perawatan di lokasi pengungsian.
Tidak berbanding lurus dengan sarana dan prasarana yang ada.
Kendalanya obat terbatas, sama ini alat-alatnya juga tidak ada.
Kita kemarin ini jahit begini, kita pakai tangan.
Tidak ada alat.
Kurang sekali alatnya di sini.
Darurat terpaksa ya.
Ya harapannya ya semoga ada bantuan masuk.
Seperti alat, seperti obat-obatan.
Ya, kebutuhan-kebutuhan kita di sini tidak ada.
Tiap hari ini ada masuk.
Yang dirawat begini luka-luka?
Ada terus setiap hari.
Warga sangat mengharapkan perhatian serius dari pemerintah.
Untuk segera mendistribusikan bantuan.
Tidak hanya logistik makanan dan minuman.
Tetapi juga obat-obatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.